Saudara, Gereja Protestan Immanuel menggelar ibadah Fajar Paskah 2024 di halaman gereja pada Minggu pagi.
Ibadah Fajar Paskah ini diikuti ratusan anggota jemaat.
Ibadah Fajar Paskah yang digelar di Gereja Protestan Immanuel Gambir, Jakarta Pusat dipimpin langsung oleh Pendeta Abraham Ruben Persang.
Ibadah Fajar Paskah 2024 mengangkat tema kebangkitannya meneguhkan seluruh warga untuk berdampak bagi Indonesia.
Pendeta Abraham berpesan Paskah kali ini tidak hanya seremonial ritual belaka, tetapi harus membawa perubahan demi Indonesia Emas.
Seperti tahun-tahun lalu memang pasca fajar atau subuh kita laksanakan di
Halaman gereja. Tapi untuk kali ini di bawah payung tema kebangkitannya meneguhkan seluruh warga gereja untuk berdampak bagi Indonesia.
Kita sama-sama boleh membawa sukacita Paskah untuk menjadi saksi dan sekaligus juga berdampak bagi masyarakat.
Terutama ini kan tahun pemilu begitu ya, ada suksesi kepemimpinan, kita boleh hadir di tengah masyarakat dan membawa damai.
Ratusan anak sekolah minggu bersama orang tua jemaat Gereja Kristen Sulawesi Tengah Immanuel merayakan Paskah dengan pawai obor dan mencari telur.
Maknanya mengajarkan anak-anak usia sekolah untuk mengenal Yesus Kristus bangkit dikenal dengan Paskah.